Bubur sup disajikan sejak Masjid Al-Masyun berdiri tahun 1909 lalu.
Saat ini saya sedang ngabuburit di Masjid Raya Al-Matsun.
hanya dulu kan penumpang kereta gak terlalu banyak kayak begini
Nah, itu kebanyakan tidak mau, tetap kepengen kelas 1.